Akses jalan ke rumah pasangan lansia Hamzah Daeng Lalo dan Halimah Daeng Tanang.
Di Jalan Aroepala, Kelurahan Kasih-Kasih, Kecamatan Rappocini, Makassar, di tembok.
Penembokan dilakukan karena pemilik lahan akan menggunakannya untuk keperluan pribadi.
Pihak keluarga yang akses jalannya kini tertutup mengaku kaget dengan adanya tembok tersebut.
Setahu mereka, akses jalan menuju rumahnya adalah milik pemerintah.
Tidak pernah ini kita akui bahwa tanah itu yang di depan adalah milik kami.
Kami tidak pernah akui, dari awal sampai akhir tidak pernah kami akui bahwa itu adalah lahan milik Hamzah Dellallo dan Halimah Dentanang.
Itu adalah lahan pemerintah, punyanya Perumnas.
Sementara itu Rahmat, pemilik lahan, mengaku ia sudah memberi jalan selebar 2 meter untuk akses keluar masuk.
Namun ia akhirnya geram karena ada indikasi ingin menguasai lahan miliknya.
Iya, dia menempati, malah dikasih kontrak apa kemarin.
Dia kasih kontras.
Dia bikin itu memang makanya di situ semakin menjadi-jadi.
Akhirnya saya tegur-tegur terus.
Dia kasih kontrak, sampai ada 3 tahunan dia kasih kontrak itu.
Lurah Kasih-Kasih Nurdado mengatakan pihaknya sudah mengupayakan mediasi.
Namun tak menemui titik tengah.
Sebelum ini terjadi hal yang seperti ini, saya sudah berupaya semaksimal mungkin untuk memediasi yang bersangkutan.
Namun sayang seribu sayang, saya pun juga selaku pemimpin wilayah tidak digubris sama sekali.
Menurut Nurdado, sebelumnya sudah ada akses jalan di sebelah rumah Rahmat.
namun akses jalan itu tidak berhasil
Tutup oleh keluarga lansia yang diperuntukkan untuk hal lain.
Ibnu Munsir, Makassar, Sulawesi Selatan.